Hidup itu emang lucu ya. Aku kabur dari kampung untuk menghindari jodoh aku. Ternyata takdir nggak bisa dihindari. Heh, saya itu bayar gaji kamu bukan untuk ngeliatin.
Juli kangen banget sama dia.
Cuman percuma juga.
Juli nggak tahu kapan Juli bisa ketemu sama dia lagi, Pi.
Asal kamu tahu ya, aku nggak pernah percaya sama yang namanya kebetulan di dunia ini.
Ini adalah bukti bahwa kita udah dipersatukan.
Bahwa takdir kita emang untuk bersatu, Juli.
Itu adalah bukti, Juli.
Bukti bahwa kamu mencintai aku.
Bahwa kita emang harusnya bersatu.
Bahwa kamu gak mencintai aku.
Atau bahwa kamu mau memulai hidup baru tanpa aku.
Aku nggak percaya itu, Juli.
Karena hati aku nggak pernah berbohong.
Walau jalan kita berbeda, tapi pada akhirnya kita bersatu.
Jadi jangan ingkari hati kamu, Juli.
Aku mencintai kamu.
Maafin aku karena aku udah nyakitin kamu.
Sakit itu adalah bagian dari cinta.
Kalau aku nggak sakit seperti ini, aku nggak akan pernah merasakan kebahagiaan ini.
Itu orang tua kamu ya?
Ini Uwa dan juga bibi aku, Mil.
Kok rasanya kita pernah ketemu sebelumnya ya?
Pernah nginep di rumah ya?
Ini adalah sebuah kebetulan lain lagi.
Kamu benar, Nak.
Di dunia ini nggak ada yang namanya kebetulan.
Ayo kita bicara di dalam.
Ini kan foto saya yang udah lama.
Kalian dapat dari mana?
Foto itu kan selama ini ada di dalam tasnya Juli.
Juli kabur dari kampung.
Karena dia menolak untuk dijodohkan.
Dan kamu tahu siapa jodoh Juli?
Foto yang dipegang kamu itu.
Adalah jodoh Juli.
Udah, aku balik dulu ya. Eh, Om.
Kamu mau hidup mandiri.
Emang kamu kerja apaan?
Enggak, itu temen aku ada buka usaha.
Aku kerja di sana sih sebagai tukang cuci.
Kamu jadi tukang cuci mobil, Mil.
Iya, aku ini serius.
Emang kenapa sih?
Ya asal kamu nggak malu aja punya calon suami yang tukang cuci mobil.
udah udah kamu pulang sana
udah malam nih gak enak
Sih.
Pak, besok datang ke rumah nggak?
Oke, kalau gitu saya juga ada di sana.
Kita ketemu deh, Pak.
Pak, Bu, Juli.
Pamit dulu ya.
Yang pertama.
Coba buka dikit.
Kalau lo mau ngencengin nih ya.
Kencengin ke kanan.
Pencet ke sini.
Selamat siang, Kak.
Kamu apaan sih? Kamu udah gila ya?
Gara-gara patah hati kamu jadi sinting kayak gini.
Udah deh Kak, nggak usah banyak omong. Kakak ke sini mau nyuci mobil atau nggak?
Mil, mendingan kamu ikut kakak pulang sekarang.
Enggak. Aku nggak akan pulang, Kak. Setidaknya aku nggak akan pulang sekarang ini.
Kamu tuh udah gila ya? Kamu gak sayang papa apa?
Udah deh, Kak. Itu pertanyaan retoris dan bodoh. Aku nggak perlu jawab, kan?
Kak, jadi cuci nggak?
Kok nggak jadi?
Dia itu kakak gue. Dan dia nyuruh gue pulang. Sorry ya, gara-gara gue lu jadi kehilangan pelanggan.
Nggak apa-apa lah. Nyantai aja, bro.
Eh.
Halo Al, gawat tau gak sih? Bener-bener.
Gawat. Gawat, gawat kenapa sih?
Milo. Kamu mau tahu di mana Milo dan apa yang dia lakukan di luar sana?
Hah? Gimana dia, Di?
Soalnya dari tadi aku nelfonin dia tapi nggak diangkat terus.
Dia tuh sekarang jadi tukang cuci mobil. Gila kan?
Di, kamu beneran, Di?
Nggak mungkin, Di.
Kalau nggak percaya kamu cek sendiri deh.
Jadi tukang cuci mobil.
Dia jadi tukang cuci mobil di tempat car wash yang biasa aku cuci mobil itu.
Oke Di, oke Di. Aku sekarang ke sana ya.
Hidup itu emang lucu ya.
Aku kabur dari kampung untuk menghindari jodoh aku.
Ternyata takdir nggak bisa dihindari.
Heh, saya itu bayar gaji kamu bukan untuk ngeliatin foto cowok.
Karena foto ini sudah mengganggu konsentrasi kamu dalam bekerja.
Bu, saya janji, Bu, saya nggak akan ngeluarin foto ini lagi.
Pokoknya nggak ada tawar-menawar.
Hei, kamu itu mau jadi karyawan yang tersingkat dalam sejarah kafe ini?
Baru kerja sehari terus sudah saya pecat.
Itu calon suami saya, Bu.
Saya akan pecat kamu.